Mendekati pelaksanaan KTT G20 di Bali, sejumlah personel TNI Angkatan Udara mulai berdatangan di Bandara Banyuwangi, Jawa Timur sejak Jumat siang.
Pasukan ini diangkut menggunakan dua pesawat Hercules bersama sejumlah peralatan yang dibutuhkan untuk keperluan pengamanan.
Dua pesawat Hercules disiagakan di Bandara Banyuwangi sebagai persiapan jika terjadi sesuatu di Pulau Bali saat KTT G20 berlangsung.
Pesawat Hercules diandalkan karena dinilai memiliki kemampuan mobilitas yang cukup cepat.
Bandara Banyuwangi juga telah menyiapkan fasilitas jika sewaktu-waktu ada pesawat dari delegasi yang mendarat di sana.
Besok rencana akan ada satu pesawat C-295 dari Skadron Udara 2 yang digunakan untuk melaksanakan operasi TMC atau teknologi modifikasi udara.
Memang sasarannya nanti dibagi dua, satu ada di Banyuwangi.
Satunya lagi akan ada berada di Lombok.
Tujuannya mengcover hujan yang apabila terjadi selama KTT G20 di Bali. Jelang KTT G.
20 di Pulau Bali 15 dan 16 November mendatang.
Polres Probolinggo, Jawa Timur menjaga ketat pembangkit listrik tenaga uap PLTU Paiton.
Sebagai obyek vital nasional pemasok listrik Jawa Bali.
Personel Satuan Polisi Air Polres Probolinggo juga menempatkan sejumlah personelnya di perairan utara Paiton.
Baik kapal nelayan maupun
Kapal-kapal lain yang melintas dilarang mendekati kawasan objek vital dengan radius yang telah ditentukan.
Kasat Polair Polres Probolinggo menegaskan pengamanan di perairan utara Paiton.
Ditingkatkan dua kali lipat jelang KTT G20.
Menunjang pengamanan kegiatan KTT G20 di Pulau Bali.
Dalam patroli perairan kali ini kami melaksanakan penghalauan terhadap kapal-kapal yang tidak berkepentingan.
Agar tidak mendekat di area.
ketika berlaku kami menggunakan aplikasi yang terkoneksi dengan cctv
Pantauan pengamanan lalu lintas telah beroperasi di berbagai titik untuk mendukung pengamanan puncak KTT G20 Bali.
Posko pengamanan lalu lintas ini terkoneksi dengan CCTV yang tersebar di seluruh wilayah Bali.
Dan terfokuskan pada rute maupun lokasi yang akan dilalui para delegasi KTT.
G20. Posko ini juga disebut terintegrasi dengan sebuah aplikasi.
Yang digunakan sebagai sarana pengendalian koordinasi dan informasi bagi personel kepolisian di lapangan.

kementerian pengamanan lalu lintas
Postragia ini kita dirikan untuk mendukung kegiatan posko operasi yang ada di ITDC.
Untuk pusat back office kita ada di Polda Bali.
Ini memudahkan, kita sering menyebutnya dengan pos aju.
Tapi di Tragia ini heavy-nya adalah kepada monitoring ke pergerakan kendaraan yang ada di jalan.
Kepala Korlantas Polri menambahkan posko pantauan.

Juga berfungsi untuk mengetahui penempatan anggota serta berbagai sarana dan
Prasarana yang sudah ditempatkan untuk mendukung kelancaran KTT G20 Bali.
Tim Liputan CNN Indonesia.